Petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Sudin Jakarta Pusat.
Masih berupaya memadamkan api yang membakar gedung bioskop Mulia Agung.
Senen, Jakarta Pusat hingga Jumat dini hari.
Tidak adanya sumber air membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Api mulai merambat serta membakar sejumlah toko di sekitar gedung.
Pemilik kios berupaya mengeluarkan barang-barang dagangannya.
Agar tidak ikut terbakar.
Kebakaran ini diduga dipicu kejadian unjuk rasa massa.
Aksi penolakan Undang-Undang Cipta Kerja.
Awalnya dari kerusuhan itu tadi dari massa. Dari massa.
Polisi. Lantas saking beringasnya.
ini udah belakang deh ini belakang persis
Pasca aksi massa di Kampung Bali, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Petugas Prasarana dan Sarana Umum PPSU.
Yang dibantu Satpol PP Kelurahan Kampung Bali membersihkan sisa demo.
Di antaranya bekas pembakaran ban yang berada di tengah jalan.
Hal ini dilakukan agar tidak mengganggu pengguna jalan.
Selain itu, petugas juga membersihkan tiang marka jalan.
Dan merapikan pagar pembatas jalan yang dirobohkan oleh para pendemo di kawasan ini.
Ini adalah pasca demo.
Hari ini, malam ini sampai tuntas kita bersihkan ya.
Termasuk sampah-sampah sisa hasil pendemo. Ya.
Tadi juga sudah kita lihat ada beberapa dua papan nama yang memang copot.
Terus di Jalan Fachruddin juga underpass itu ada.
Pagar yang memang mengalami kerusakan dan itu sudah kita laporkan kepada SKPD terkait.
Sementara itu, aksi massa tolak UU Cipta Kerja di ruas Jalan Imam Bonjol, Kabupaten Bekasi.
Membuat ribuan kendaraan terjebak kemacetan hingga 3 km pada Kamis malam.
Sejumlah sopir truk terpaksa menginap di jalan jika ruas jalan masih belum dapat dilalui.
Tim Liputan CNN Indonesia.